Pemakaian listrik diproyeksi akan berkurang saat 7 hari sebelum dan sesudah Lebaran.
Meski begitu, pemerintah memastikan pasokan dan kesiapan infrastruktur jaringan listrik menjelang Idul Fitri aman.
Konsumsi listrik saat Lebaran diproyeksi akan berkurang lantaran sejumlah industri berhenti beroperasi selama libur Lebaran.
Wakil Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral ESDM Archandra Tahar menyatakan.
Meski konsumsi listrik akan turun, perusahaan setrum negara PLN akan siaga mulai dari H-7 sampai H+7 Lebaran.
Selama Lebaran nanti. PLN tadi memberikan presentasi kesiapan mereka di H-7 dan H+7. Namun demikian, di Kementerian ESDM kita membuka posko H-15 dan H.
Selain itu, Kementerian ESDM akan menyediakan posko mulai dari H-15 dan H+.
Hal ini diungkapkan Archandra saat mengunjungi unit induk Pusat Pengatur Beban Pasokan Listrik Jawa dan Bali, Gandul, Depok, Jawa Barat.
Menurutnya, pasokan listrik se-Jawa dan Bali aman saat jelang Lebaran dan seminggu pasca Lebaran.
Menurut data PLN, konsumsi listrik nasional pada beban
Puncak malam hari akan turun sebanyak 29 hingga 30%.
Sedang pada sistem listrik Jawa Bali, konsumsi akan turun sebanyak 56 hingga 60%.
Meskipun adanya penurunan listrik pada seminggu sebelum Lebaran dan sesudah Lebaran.
ESDM dan PLN tetap menyiapkan satuan tugas distribusi yang tersebar di seluruh wilayah.
Untuk menjamin pasokan listrik dan antisipasi adanya gangguan jaringan selama Ramadan hingga Lebaran.
Fahmi Febrian, Depok, Jawa Barat.